Tapi saya kayaknya termasuk anak yang nurut.
Jadi kalau akhirnya dibilangin walaupun sedikit ngambek gitu ya mungkin.
Tapi pasti nurut ujung-ujungnya.
Sebagai anak pertama, pastinya kita merasa lebih bertanggung jawab begitu mungkin ya.
Karena seharusnya kita lebih punya pengalaman.
Seharusnya kita juga lebih bisa memberikan masukan yang baik.
Contoh yang baik untuk mereka gitu.
Jadi ya, tapi kayaknya itu semua anak pertama deh rata-rata ya.
Semua anak pertama pasti merasa lebih bertanggung jawab gitu terhadap adik-adiknya.
Saya nggak pernah punya satu cita-cita yang spesifik ya.
Kalau anak kecil kan mungkin kalau ditanya ingin jadi apa?
Jawabannya dulu tuh yang populer dokter, polisi gitu ya.
Kalau saya, kalau ditanya.
Saya ingin menjadi orang yang berguna.

Berguna bagi keluarga, bagi masyarakat gitu.
Jadi emang generalis tanpa tahu apa, jadi apa gitu ujungnya.
Kalau nilai-nilai, banyak sih nilai-nilai yang selalu ditanamkan dari kecil.
Tapi yang terutama pasti bersandar pada Tuhan itu nomor satu.
Jadi dari dulu sesibuk apa pun pasti kita selalu ke gereja gitu.
Tidak hanya menjadi pribadi yang bertanggung jawab.
Tetapi pribadi yang reliable.
Itu selalu ditanamkan di diri kita gitu ya.
Dan yang ketiga,
Selalu berbagi gitu.
Karena bapak saya terutama percaya kalau.
Walaupun kita dalam kondisi yang sulit.
Kalau kita berbagi, itu pasti akan berbalik lagi berkatnya kepada kita.
jadi kalau kita berbagi itu pasti akan tahan

Angela itu.
Orangnya itu caring.
Jadi dia sangat caring terhadap keluarganya.
Jadi harus tahu tujuan akhir dalam hal apa yang dikerjakan itu.
Dan terakhir, untuk to be a goal oriented person ya you have to be strong.
Dan tegas, dan dia tahu lah A A B B, jadi nggak ada gray area.
Jadi semuanya kalau apa yang dikerjain itu mestinya ada tujuan gitu.
Ya, kalau saya lihat yang hobinya itu yang paling paling utama sih.
Kalau dulu bisa pergi-pergi, kalau sekarang semuanya kan lewat online ya.
Presiden juga memberikan amanah kepada Angela Herliani Tanu Sudibyo sebagai wakil menterinya.
Dilantik langsung oleh Presiden Jokowi.
Ibu dua anak ini akan fokus melaksanakan tugas negara.
Dalam mengembangkan dan membangun pariwisata dan ekonomi kreatif di Indonesia.
Yang pastinya kita harus menetapkan target satu tahun itu apa.
Lalu kita susun rencana kerja ya.
Dan dari situ kita juga susun anggarannya.
Dan dari situ makanya kita melangkah lebih lanjut lagi.
Awalnya tuh sangat cepat sekali itu.
Saya juga nggak nyangka gitu ya.
Saya nggak pernah punya pikiran untuk masuk ke dunia politik.
Karena memang dari awal.
Di darah saya itu kan swasta gitu ya.
Dan pengalaman saya juga swasta.
Itu proses yang sangat cepat.
Akhirnya mendapatkan kesempatan untuk masuk ke dalam politik begitu ya.
Prosesnya nggak gampang.
Karena banyak sekali perbedaan antara swasta dan pemerintahan.
Dan baru menjabat berapa bulan kemudian langsung pandemi COVID.
Jadi memang pengalaman yang sangat-sangat sulit gitu ya.
Tetapi sangat-sangat bermakna juga.
Karena mendorong saya untuk belajar lebih lagi dan maju lebih lagi gitu ya.
Mungkin tantangan berikutnya.
Perjalanan mungkin ya ke keluar kota dan seterusnya.
Itu juga yang sempat sulit juga.
Karena itu tadi saya kan meninggalkan anak-anak artinya.
Dan keluarga berapa hari dan seterusnya begitu.
Makanya saya mencoba seefisien